Memicu diikuti dengan meningkatnya aktivitas.
Ada kaitannya dengan aktivitas gunung api yang saat ini sedang aktif. Namun gempa tektonik justru
Yang dapat memicu diikuti dengan meningkatnya aktivitas gunung api. Namun hal itu kita tidak.
Melihat atau belum melihat hal itu terjadi, dan untuk aktivitas gunung api, analisisnya.
Adalah dengan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi.
PVMBG yang saat ini juga sedang menangani Gunung Semeru dan Gunung Awu.